Lo sama papi lo itu yang akan gue tendang keluar dari rumah ini.
Untuk selama-lamanya.
Gue atau lo yang keluar dari rumah ini?
Ih, lo tuh ya bener-bener.
Ada apa ini?
warrior bukan penyayang yang suka melakukan sepakatan men
hei udah jangan nangis
jangan sampai bermain main
yan lu kenapa yan
lu kenapa yan
tadinya gue mainin getrek umum
Warrior kan? Warrior bukan pengkhianat lu suka.
Cepetan, men. Udah, lu ambil motornya. Gua ngambil ya.
Udah, jangan nangis. Dadah.
Coy, coy. Tuh Ian datang tuh. Tuh Ian datang. Yan, lo kenapa, Yan? Lo kenapa, Yan? Gua habis ngetrek.
Nantangin duel sama si Rio. Rio anak serigala? Iya.
Liar. Tapi semua ini gue lakuin terpaksa, Boy. Karena apa? Karena gue pengen pindah ke sekolah lo.
Sampai segitunya ya lu, Yan, ya. Takut diputusin sama Meli, taruhannya motor lu. Boy, gue cinta.
Boy sama Meli, Boy. Gue gak mau kehilangan dia. Karena selama ini cuma dia doang.
Boy yang mencintai gue dengan tulus. Ya udah, kalau gitu lu harus tanggung sendiri resikonya.
Gitu sih, Boy, bukan bantuin gua. Gue bisa bantu apa ya? Kan lu yang ngelanggar sendiri.
Kesepakatan kita untuk balapan liar. Dan sekarang lu yang tanggung sendiri resikonya, gue nggak bisa.
Ngapa-ngapain? Gua digebukin dong sama emak gua. Itu termasuk resikonya juga ya. Sekarang kan lu udah
Udah dewasa. Jadi mulai sekarang, lo harus belajar bertanggung jawab atas perbuatan lo sendiri.
Lu gak mau bantuin gua nih, Boy. Sorry, Yan. Bukannya gua nggak mau bantuin lo. Tapi emang
Ada kita bakal berantem lagi sama geng serigala. Ini semua kan salah lo. Lo kan udah taruhan sama
Dia. Lo harus terima dong kekalahannya.

Ini demi perdamaian kita sama geng serigala.
Anterin Ian pulang ya.
Lu pada lihat kan sian tuh? Hah?
Lu pada mau makan nggak?
Niu, be.
Ian kayaknya kecewa banget deh sama lo, Boy.
Udah lah, biarin aja.
Biar dia mikir.
Tapi kasihan juga sih Ian.
Motornya jadi hilang.
Gue juga kasihan sama dia, Kal.
Gue sih cuma mau saranin aja.
Sebelum bertindak, kita harus berpikir dulu.
Karena semua yang kita lakuin itu ada resikonya.
Dan kalau misalnya kalian udah siap terima resikonya.

ya udah gapapa
Tapi kalau kalian nggak sanggup terima resikonya.
Gak usah lakuin.
Terserah, kalian mau lanjut nyanyi.
Atau mau ikut trek-trekan kayak Ian?
Gue balik bareng lo ya naik motor.
Mau ke Mondi.
Mereka gak mungkin segampang itu ngelepas motor Ian.
Udah lo tenang aja.
Yang penting lu jangan emosian pas ketemu sama Mondi.
Udah deh. Ya. Yuk.
Denger ya.
Dan gue akan cari tahu siapa pacar gelap lo.
Supaya lo bener-bener didepak dari rumah ini selamanya.
Sebelum itu terjadi.
Lo sama papi lo itu yang akan gue tendang keluar dari rumah ini.
Atau lo yang keluar dari rumah ini?
Lo tuh ya bener-bener.
Ada apa ini?
Kalau gitu boleh.
Duduk di tengah.
Reva juga kangen banget sama Mas.
Lo gak berani kan? Dasar cemen.
Untuk sekarang kayaknya gue gak mungkin deh kasih tahu papi tentang niat jahatnya Adriana.
Soalnya papi gak mungkin percaya sama gue sebelum ada bukti.
Ini yang ditonton.
Aku pijitin, Mas. Aku pijitin, Mas. Hmm.
Kayaknya tuh motor mending taruh tempat lo aja deh, No.
Ntar kita cari siapa yang berani bayarin. Habis itu hasilnya kita bagi-bagi aja.
Iya, gue setuju. Sebaiknya juga motor ini jangan kita taruh di base camp.
Karena kalau kita taruh di base camp, pasti Mondi bakal rese.
Dia bakal suruh balikin motor ini atau apalah. Kan dia udah bikin perjanjian sama si Boy.
Ya nggak?
Bener juga ya.
Yaudah, gini gini. Kita keep aja dulu masalah ini.
Jadi kalau nih motor laku, duitnya buat kita bertiga aja.
Itu dia yang gue suka.